Bagi Anda yang ingin mencari sesuatu yang berbeda untuk mengisi liburan bersama keluarga,
Melihat pesut Mahakam atau yang biasa disebut lumba-lumba air tawar bisa menjadi pilihan.
Di Desa Pela, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur misalnya,
Menawarkan wisatawan untuk melihat pesut yang sudah terancam punah secara dekat di alam bebas.
Di perairan Sungai Mahakam, Desa Pela, Kabupaten Kutai Kartanegara ini,
Wisatawan bisa melihat hewan mamalia, pesut, di alam bebas dari dekat.
Pesut atau yang biasa disebut lumba-lumba air tawar ini hanya muncul di jam-jam tertentu.
Wisatawan juga harus ekstra sabar menunggu di perahu hingga pesut muncul bersamaan di permukaan air.
Pesut Mahakam ini mempunyai kepala berbentuk bulat dengan kedua matanya yang kecil.
Pesut di sini biasanya beraktivitas dari muara sungai Desa Pela hingga Tanjung Tamanoh dengan jarak sekitar 10 km.
Kesannya sih sangat senang ya, karena kalau dari saya ini pertama kali saya bisa lihat pesut.
Dan secara langsung itu juga butuh kesabaran untuk bisa ngelihat pesutnya.
Karena kita memang ada timing-timing yang tepat di pagi hari.
Dan juga tadi sempat ngeliat ada sekitar 4 sampai 5 pesut tadi langsung.
Saat ini hanya terdapat 17 ekor pesut yang masih hidup di perairan Desa Pela.
Warga setempat bahkan melarang siapa pun menangkap ikan dengan cara merusak atau destructive fishing.
Karena akan mengancam.
Populasi pesut yang sudah mulai terancam punah.
Itu jam 6 pagi sampai jam 10 pagi.
Kemudian siang sekitar jam 2 sampai jam 3.
Nanti sore jam 4 sampai jam 6.
Ya, kami dari masyarakat Desa Pelah, khususnya kelompok sadar wisata, itu melindungi sekali.
Baik itu dari segi penangkapan ikan yang ilegal, itu kami jaga.
Itu mau tidak mau kami laporkan ke pihak yang berwajib, Pak.
Terdapat dua jalur alternatif dari Samarinda untuk menuju Desa Pela, yaitu melalui jalur darat dan sungai.
Untuk jalur darat bisa ditempuh sekitar 3 jam.
Sementara menggunakan kapal wisata butuh waktu lama hingga 7 jam.
Setelah sampai di Desa Pela, wisatawan kemudian menyewa perahu dengan harga dari Rp50.000 hingga Rp150.000 tergantung jarak yang ditempuh.
David Andriawan, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.